Presiden Joko Widodo menjanjikan bonus 12 miliar rupiah kepada tim nasional sepak bola Indonesia yang Sabtu ini kembali berlaga di ajang AFF.
Dan hal itu disampaikan Presiden saat menikmati akhir pekannya di Istana Bogor, Jawa Barat.
Presiden Jokowi yang memilih berada di Istana Bogor Sabtu ini menyapa warga yang mengunjungi Kebun Raya Bogor.
Tampak santai menggunakan jaket bombernya ya, yang juga pernah menjadi trending topic.
Dalam kesempatan itu, Presiden ini mengungkapkan dukungannya terhadap Timnas Indonesia yang sedang berlaga di Piala AFF 2016.
Selain dukungan moral, Presiden berjanji akan memberikan bonus 12 miliar rupiah kepada timnas apabila menang dalam pertandingan final leg kedua di Stadion Rajamangala, Thailand.
Secara pribadi, presiden ini tidak menargetkan skor pertandingan.
Ia pun menyatakan yang terpenting dalam pertandingan nanti adalah semangat perjuangan demi mengharumkan nama bangsa di bidang olahraga sepak bola di mata internasional.
Kita semua ingin, rakyat Indonesia ingin.

Tim kita, tim Indonesia, tarung habis-habisan, kerja mati-matian, dan kita semua berharap kitalah yang menjadi pemenang, jadi juara.
Dan sudah kita siapkan bonus 12 M untuk pemain, seluruh pemain. Udah. Ini.
Untuk menambah semangat.